Sebenarnya keluarga Om itu sama sekali jauh dari kelihatannya, Lia.
Semua apa yang ada di tayangan itu bohong.
Om terpaksa mengatakan apa semua yang ada di TV itu karena disuruh sama istri Om.
Dan Om juga nggak mau kalau orang-orang tahu bahwa sebenarnya keluarga Om itu hancur.
Om dan istri Om selalu saja bertengkar.
Anak-anak Om semua jadi pemberontak.
Ya udahlah, nggak apa-apa.
Tapi besok lo minta duit sama majikan lo ya.
Kenapa? Kenapa? Duitnya lo habisin. Aduh, lo jangan bilang.
itu baru anak gue yang cantik
Iya kok.
Bu. Ya, uangnya masih ada. Jangan khawatir, pasti.
Uang kok. Alhamdulillah.
Gitu dong, itu baru anak gue yang cantik.
tamu tamu sudah confirm datang
Berapa orang mereka? 20 orang.
Maaf, Pak.
Catering untuk meeting pagi ini belum datang, Pak.
Catering belum datang.
Menurut mereka begini, Pak.
Mobil yang dikendarai Catherine itu kena macet, Pak.
Karena ada jembatannya ambruk.
Bagaimana ini? Sebentar lagi tamu-tamu saya akan datang.
Sudah cepat pesan di restoran terdekat sana.
Aduh, Pak, maaf, Pak.
Ini kan masih pagi, Pak.
Jadi belum ada restoran yang buka, Pak.
Hah, itu ada tukang somai.
Ayo cepet pesen semua.
Biarpun itu makanan sederhana, tapi semua orang suka kan?
Ya, tapi masa siapa sih, Pak? Ya.
Buktinya sekarang hampir semua acara-acara pesta-pesta itu ada menu somai.
Ya tinggal kalian ganti wadahnya dan penampilannya supaya lebih elit lah.
Tunggu apa lagi?
Oh iya Pak, baik Pak.
Pas 20 ya, Mbak ya.
Makasih ya, Pak ya.
Jangan terima kasih sama saya.
Terima kasih sama bos saya tuh yang pas lagi keluar.
Ngapain kamu di sini?
Saya tuh tukang somai yang tadi Om tunjuk.
Aduh, makasih ya Om ya.
Justru Om yang harusnya terima kasih sama kamu.
Karena kamu, tamu-tamu Om jadi nggak kelaparan.
Gimana kalau sebagai tanda terima kasih Om, Om traktir kamu makan es krim?
Kamu suka makan es krim kan?
Kita ini kayaknya jodoh terus ya. Selalu aja ketemu di tempat yang gak disangka-sangka.
Padahal saya pertama kali ngeliat Om di TV kan?
Yang sama keluarga yang harmonis itu.
Sebenarnya saya iri loh, Om.
Habis Om punya keluarga bahagia banget.
Sebenarnya keluarga Om itu sama sekali jauh dari kelihatannya, Lia.
Semua apa yang ada di tayangan itu bohong.
Om terpaksa mengatakan apa semua yang ada di TV itu karena disuruh sama istri Om.
Dan Om juga nggak mau kalau orang-orang tahu bahwa sebenarnya keluarga Om itu hancur.
Om dan istri Om selalu saja bertengkar.
Anak-anak Om semua jadi pemberontak.
Kok Om jadi curhat sama kamu ya?
Mungkin karena Om gak mau kamu tertipu oleh tayangan TV.

Makan kamu gak hilang karena itu.
apa mau tambah lagi
Enggak, Mas.
Loh, emang kita mau ke mana?
Katanya kamu mau sesuatu yang beda.
Kamu nggak pernah kan makan siang kayak gini?
Jadi gak sabar.
Gue bisa beruntung juga.
Gak apa-apa deh.
Gue mesti dicuekin sama papa.
Terus dimarahin juga sama Gilang.
Gue bakalan bisa jalan berdua sama Gilang kayak gini.
Gue sama Gilang bisa deket lagi kayak dulu.
Ini namanya lesehan.
Kamu belum pernah kan makan di tempat kayak gini?
Terus kita mau makan apa?
Kamu mau pesan apa?
Aku pesenin ya.
Masih ada apanya? Oh.
Kok ada ini aja enak ya?
Itu si Gilang kan?
Ah, bawain somai ah.
Kok kamu ada itunya? Kok aku nggak ada sih?
Itu ada Mercy ya?
Aku nggak mau.
Lo ada di sini? Loh.
Gue cuma mau ngasih somai doang buat Gilang.
Ya kalau misalnya emang gue ganggu sih nggak apa-apa.
Ya kan, Mer?
aku gak mau

Aku pikir kamu ngajakin aku kencan.
Ternyata kamu mainin aku aja, tau nggak?
Bukannya kita cuman.
Makan siang. Hah? Ih, kamu tuh nyebelin banget sih.
Ya, biar aku ganti deh.
Udah, biar dia yang ganti, dia udah mecahin.
gak gak biar aku aja yang ganti
Aja udah keterlaluan, Gilang. Enggak.
Kok jadi ribet kayak gini sih?
eh apa sih
Rambut gue tau gak?
Lo tuh udah gila ya?
Lo tuh udah mecahin semua piring somai gue, lo harus ganti.
Lo tuh maunya apa sih?
Lo tuh selalu aja cari masalah.
Sama gue cari masalah.
Sama aja cari masalah.
Maunya tuh apa?
Seharusnya lo denger ya.
Cari masalah di kehidupan gue tuh lo, tau gak?
Lo udah ngerebut bokap gue.
Terus sekarang lo mau ngerebut Gilang dari gue.
Terus sekarang lo mau piring?
Tunggu di sini.
Apaan sih tuh anak?
Makan tuh piring.
Puas lo sekarang.
Eh, gila lo tuh jangan.